Helmi Yahya diberhentikan sebagai Direktur Utama TVRI pada 16 Januari oleh Dewan Pengawas.
Padahal ia telah menyampaikan surat pembelaan kepada Dewan Pengawas.
Mantan Direktur Utama TVRI, Helmy Yahya, menanggapi pemecatan dirinya oleh Dewan Pengawas pada Jumat siang.
Dewan Pengawas memberikan surat pemberhentian sebagai Direktur Utama hari Kamis kemarin.
Sebelumnya, Helmi telah mendapatkan surat pemberhentian sementara pada 4 Desember lalu.
Dan juga sudah menyampaikan surat pembelaan sebanyak 27 halaman dengan lampiran 1.200 halaman.
Helmi menambahkan ia mendapatkan dukungan atas pembelaannya dari kelima jajaran direksi TVRI.
Dewan Pengawas menolak pembelaan Helmi sehingga surat pemberhentian dikeluarkan.
Dalam surat pemberhentiannya sebagai Direktur Utama, ada 5 poin setidaknya yang disampaikan.
Dewan Pengawas salah satunya adalah adanya program Liga Inggris.
Yang memakan biaya besar.
Besar.